Kita ke peristiwa selanjutnya, dua kejadian kebakaran melanda ibu kota Kamis pagi.
Kebakaran di Jalan Warakas 5, Gang 2 Tanjung Priok menghanguskan sejumlah rumah warga.
Sementara itu di kawasan Tebet, si jago merah melalap sebuah rumah makan.
Kamis pagi, kobaran dengan cepat menghanguskan sejumlah rumah warga di Jalan Warakas 5, Gang 2, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar dan akses jalan yang sempit membuat petugas pemadam kebakaran sempat kesulitan.
Sejumlah korban kebakaran tak kuasa menahan kesedihan karena tidak sempat menyelamatkan barang-barang berharganya.
Namun, tidak ada korban jiwa dalam kebakaran yang penyebabnya masih diselidiki personel Polsek Tanjung Priok itu.
Api baru dapat dipadamkan setelah petugas menerjunkan 10 unit mobil pemadam kebakaran.
ada sepuluh lebih
ada sepuluh lebih
Ada 10 lebih. Api awalnya dari mana?
Awalnya dari itu rumah Pak Pulung yang rumahnya kayu-kayu itu. Jadi dia duluan kebakar, udah gede, baru.
Korsleting listrik atau?
Belum tahu deh, kalau soal diisi nggak tahu gas apa.
Diketahui.
Adapun di Jalan Supomo, Tebet, Jakarta Selatan, tabung gas yang bocor diduga memicu kebakaran sebuah rumah makan.
Menurut salah seorang korban, kejadian bermula saat ia sedang memasak di dapur.
Kalau udah beres tuh, sediain buat pelanggan.
Baru saya ke dapur lagi, tiba-tiba.
Akibat kejadian ini, seorang karyawan yang menderita luka bakar di wajah dan tangan kiri harus mendapat perawatan medis.
Dua unit pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Tim Liputan CNN Indonesia.